Gini malam puasa maksudnya ya sampai 400, 300.
Malam puasa maksudnya ya, sampai.
300 ya. Alhamdulillah ya. Ramainya berapa hari, Pak? Seperti
Biasanya 2 hari, hari kemarin hari Minggu, sekarang hari Senin kan.
Jadi Minggu Senin ini agak lumayan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya.